Puluhan ban sepeda motor yang melakukan parkir liar di trotoar.
Kamis siang dikempesi petugas Dinas Perhubungan Surabaya.
Mereka tidak hanya dianggap mengganggu lalu lintas.
Tetapi juga kerap diperingatkan.
Namun aksi gembos ban ini sempat mendapat protes pemilik motor.
Karena dinilai tebang pilih.
Sejumlah kendaraan bermotor yang terparkir di trotoar dan Jalan Embung Trengguli.
Dan Gubernur Suryo ini langsung digembosi oleh petugas Dinas Perhubungan Kota Surabaya.
Karena terparkir di trotoar dan ruas protokol yang telah dilarang.
Petugas juga menempelkan stiker teguran terhadap sepeda motor yang melanggar ini.
Aksi ini sempat mendapat protes dari para pemilik motor.
Karena mereka merasa petugas tebang pilih dalam penertiban.
Sementara motor pelanggar lain tidak ditertibkan.
Dishub cuman ngembosin beberapa motor aja.
Sedangkan yang di sana yang melanggar jelas-jelas sudah ada aturan dilarang parkir.
Harusnya kan kalau memang pihak Dishub melakukan.
Penertiban, ya jangan tebang pilih, Mas.
Meski diprotes, petugas Dinas Perhubungan tetap menertibkan sejumlah motor yang dianggap melanggar.
Petugas juga berjanji akan melakukan penertiban petugas parkir liar di sekitar lokasi.
Ada dikasih karcis gitu loh, Pak.
Ini kan bertahun-tahun.
Bertahun-tahun. Kalau insidentil kan 1, 2.
Pak, berarti ini nggak diobrak karena setor, Pak ya?
Di situ kan ada tertera harganya.
Rencananya penertiban akan terus dilakukan dalam beberapa waktu ke depan.
Untuk memberi efek jera para pengendara dan petugas parkir liar yang beroperasi.